Di tengah meroketnya harga minyak dunia, pemerintah berencana akan menambah subsidi solar.
Apakah langkah ini tepat di tengah upaya pemerintah mempersempit defisit APBN?
Bagaimana juga dengan beban Pertamina dan PLN yang mendapat penugasan subsidi terkait dengan penambahan subsidi solar ini?
Tepatkah harga minyak naik, subsidi ditambah?
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan di studio sudah hadir pengamat energi sekaligus anggota DPR Komisi 7 DPR RI,
Kurtubi. Selamat sore, Pak Kurtubi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
saya minta pendapat anda terlebih dahulu
Rencana penambahan subsidi solar oleh pemerintah di tengah kenaikan harga minyak mentah dunia, Anda setuju dengan hal ini?
Mau tidak mau ya, artinya begini.
Subsidi pasti akan meningkat.
Untuk menjaga agar harga BBM dalam negeri tidak naik, ya harus naik subsidinya. Nah.
Persoalan apakah kita setuju dengan tidak.
Akan kenaikan harga BBM dalam negeri.
Ini soal ini intinya.
Kalau harga BBM Jadi bukan subsidinya, tapi harga jual BBM yang dinaikkan. BBM-nya. Kalau
Kalau ingin setuju naik, selesai persoalan.
Artinya tidak ada subsidi.
Tetapi kalau kita berpikir untuk kepentingan masyarakat, ekonomi.
Setiap kenaikan harga BBM pasti berdampak kepada kenaikan inflasi.
Dengan segala rentetan akibat lanjutannya. Nah.
Mungkin cost daripada kenaikan.
Bisa diperhitungkan, diperbandingkan dengan quote unquote.
Cost yang harus dibayar lewat penambahan subsidi.
Dari segi ekonomi bisa diperhitungkan.
Tapi dari segi politis.
Memang ini kan tahun politik.
Jadi upaya pemerintah untuk menjaga harga.
Dari sisi ekonomi punya argumentasi juga.
Untuk menjaga inflasi.
Kalau inflasi naik, daya beli turun.
Jumlah orang miskin akan tambah.
Kelompok yang tadinya berada di kelompok hampir miskin.
Banyak ini jumlahnya, hampir miskin.
Begitu daya beli turun karena inflasi naik.
BBM naik cukup signifikan.
Kalau mengikuti harga minyak dunia ya.
Pasti kelompok masyarakat yang hampir miskin jatuh menjadi miskin beneran.
Nah, ini cost yang harus dibayar secara ekonomi.
Jadi reaksional saja kalau pemerintah tidak menaikkan harga BBM.
Wajar juga kalau seandainya subsidi menaik, meningkat karena tidak menaikkan harga BBM.
Oke, tapi membebani akhirnya keuangan negara.
Bahkan diperkirakan akan menambah untuk subsidi solar ini 10 triliun rupiah.
Sehingga mau tidak mau akan ada perombakan lagi dari APBNP.
Dan juga bagaimana juga akhirnya tentang kesehatan keuangan dari dua BUMN kita gitu ya.
Memang ditunjuk untuk subsidi BBM.
Karena listrik kita juga sebagian besar masih menggunakan solar seperti itu kan Pak Kurtubi.
Untuk Pertamina dan juga PLN.
Dampaknya juga sebenarnya cukup besar kan terhadap dua BUMN ini juga keuangan negara akhirnya.
Ya, pertama listrik dulu ya.
Listrik kita sekarang sebagian besar berasal dari PLTU batubara.
Nah, batu bara kelihatannya mengikuti harga minyak.
Nah, kami di Komisi 7 sudah mengingatkan pemerintah.
Bahwa batu bara ini adalah bagian dari yang harus diatur oleh pemerintah.
Termasuk kewajiban perusahaan-perusahaan batubara untuk mensuplai kebutuhan listrik di dalam negeri.
Yang kita sebut sebagai domestic market obligation.
Volumenya sudah diatur.
Nah, harganya yang namanya DMO ini harus lebih rendah dari harga pasar dunia.
Ini bisa menolong dalam arti biaya pokok listrik yang berasal dari PITU batubara akan bisa di-handle oleh pemerintah.
Sehingga kita harapkan quote unquote kerugian pihak PLN.
Tidak terlalu besar.
Kalau seandainya DMO batubara ini bisa menghasilkan biaya pokok PLN.
Karena harga batubaranya tidak mengikuti harga batubara dunia karena kemauan DMO.
Nah, ini memang terkait sekali dengan besaran impor.
Ditambah lagi dengan pelemahan nilai tukar rupiah.
Sehingga bebannya juga akan semakin besar.
Satu, impor minyak mentah yang jumlahnya terus meningkat.
Minyak mentah yang diimpor meningkat terus karena produksi minyak dalam negeri luar biasa anjlok.
Bayangkan hari ini produksi minyak kita sekitar 800-an ribu barrel per hari di bawahnya.
Sehingga bebannya untuk impor sangat besar. Sangat besar.
Demikian juga BBM.
Konsumsi meningkat terus.
Kilang minyak nggak dibangun-bangun dalam puluhan tahun.
Oke, tapi kembali ke terkait dengan subsidi ini.
Anda setuju kalau kenaikan harga minyak mentah dunia ini full disubsidi pemerintah agar tidak naik harga BBM hingga ke masyarakat?
Sampai pada batas tertentu kami di DPR bersetuju.
Agar alasan tadi itu inflasi bisa dikendalikan.
Daya beli masyarakat bisa di handle sehingga kelompok yang tadi saya katakan yang hampir miskin tidak menjadi jatuh miskin. Ini.
Tetapi ini kebijakan yang harus hati hati.
Nanti kalau harga minyak sekarang sudah 80-an ini ya, 90 sampai 100.
Ini perlu juga dipertimbangkan penyesuaian harga BBM.
Mengikuti karena mau tidak mau harga minyak mentah dunia juga trennya terus naik gitu.
Naik seperti itu.
Jadi opsi penaikan harga bisa saja terjadi.
Tetapi harus ada kalkulasi.
Sehingga kelompok masyarakat yang paling akan terkena dengan kenaikan harga BBM ini bisa diminimalisir.
Jika seandainya nanti mau ada kenaikan harga BBM.
Tetapi sejauh bisa diperhitungkan kenaikan harga minyak dunia masih di level 70-an, mungkin 80-an barrel saat sekarang ini.
Bisa ditanggulangi dengan tadi memperketat.
DMO batubara.
Yang saat ini menurut Anda DMO-nya sudah cukup menguntungkan untuk perusahaan dalam negeri.
Masih kemahalan, ketinggian.
Kalau berbicara DMO, contoh di migas.
Pada awalnya semua kontraktor asing itu harus menjual sebagian minyak mentah bagian mereka.
Nah, maksudnya apa? Agar biaya pokok BBM jadi murah.
Sehingga kita tidak perlu mensubsidi terlalu besar BBM.
Seandainya kita ingin mempertahankan BBM yang murah.
Demikian juga di sektor listrik.
Subsidi listrik tidak akan besar.
Relatif tidak akan besar.
Jika seandainya DMO batubara diterapkan sesuai dengan
Sayangnya tidak gitu ya, tidak diterapkan dengan.
Tidak, tidak diterapkan sebagaimana mestinya.
Harga DMO batubara masih tinggi.
Ya, masih tinggi.
tahu pak berapa levelnya
Tahu Pak berapa levelnya sekarang untuk DMO ini?
Untuk batubara?
Memang sekian persen dari 80-an dolar per ton ya.
Berapa cost production dari batu bara per ton?
Prosentasenya dinaikkan untuk margin pengusaha batubara.
Cuma begini, batu bara di perut bumi itu milik negara. Nggak bisa ditawar.
Sehingga tadi Anda mengatakan bahwa oke sampai level 80 dolaran masih setuju adanya subsidi.
Sehingga DPR pun juga nanti pada saat akan ada perombakan APBNP akan siap gitu ya.
Sebagian besar kami di Komisi 7.
Setuju untuk subsidi BBM tadi disebutkan solar.
Untuk ditingkatkan. Khusus untuk solar ini memang juga perlu kita rapikan.
Sebab jangan sampai subsidi solar ini sebagian besar mengalir ke pengusaha produsen.
Kembali masalah klasik ya.
Tidak tepat sasaran gitu subsidinya.
Ya, ada kecurigaan tidak tepat sasaran untuk solar ini.
Yang berasal dari kelapa sawit.
Nah, kalau kelapa sawit FAME ini ikut disubsidi.
Harus sasarannya harus tepat.
Tidak kepada pengusaha besar tentunya ya.
Akan halnya perlu memang energi terbarukan.
Kita dorong sepakat saya juga.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan bahwa subsidinya saat ini kan Rp500 untuk solar.
Itu di harga APBN 2018 dipatok 48 dolar Amerika per barrel.
Sementara potensinya akan menjadi subsidinya per liternya menjadi Rp1.000 bahkan lebih tinggi.
Tadi Sri Mulyani mengatakan karena kalau kita lihat dari perbandingan harga patokan di APBN.
Dengan kenyataan realisasi yang ada itu kan juga sudah cukup besar perbedaannya.
Anda melihat seberapa besar dari.
DPR sendiri melihat masih bisa kita sahkan lah, kita golkan lah untuk subsidi ini?
Ya, itu butuh perhitungan yang lebih teliti.
Solar memang riskan.
Solar sebagian besar dipakai oleh truk truk pengangkutan barang.
Yang amat sangat mempengaruhi harga yang dibayar oleh konsumen.
Kalau harga solar naik, otomatis harga barang dan jasa yang ada.
Langsung naik, ini daya beli.
Daya beli yang harus kita perhitungkan.
Memperhitungkan daya beli kelompok masyarakat yang kurang mampu juga sah secara ekonomi.
Jangan mentang-mentang ekonomi pasar lalu hajar sesuai dengan harga pasar.
Lebih-lebih BBM sesuai pasal 33 itu harganya ditetapkan pemerintah.
Tidak boleh dilepaskan ke pasar.
Itu keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi kalaulah pemerintah sekarang meminta tambahan subsidi solar katakan Rp1.000.
Kami pada hakikatnya setuju saja.
Agar jangan sampai harga barang dan jasa meningkat.
Oke, tapi kembali sejauh apa Pak Kurtubi?
Karena kalau kita lihat dari levelnya saja Rp1.000 masih bisa lebih tinggi lagi.
Akhirnya kembali kan ke beban dari defisit APBN kita juga semakin melebar dan bahaya. Betul. Saya pikir kalau ICP
Kalau ICP sudah ke level 80, menurut perhitungan saya.
Ini memang harus dipersiapkan skenario menaikkan harga.
Oke, mau tidak mau gitu ya.
mau tidak mau ya icp delapan puluh
untuk diketahui icp delapan puluh
Kita sekarang masih di level rata-rata Januari April misalnya. Masih.
yang empat puluh an pertama tahun ini ya
67 dolar ya.
Januari April kan.
Tapi kalau Januari.
Karena Mei ini baru menyentuh 80 dolarnya soalnya kan?
Nah, kalau sudah di atas 80 dolar ICP kita.
Menurut pendapat saya ya wajar juga pemerintah menghitung secara detail untuk kemungkinan kenaikan harga.
Kalau ada kenaikan harga, sosialisasikan.
Begini, bilang ke rakyat secara jujur.
Kondisi migas kita saat sekarang ini beda dengan 20-25 tahun yang lalu.
Produksi minyak mentah bahan baku BBM turun luar biasa.
Produksi BBM dalam negeri nggak naik karena kilang nggak dibangun-bangun.
Sehingga pemerintah pun juga harus bisa menelan ludah sendiri pada saat berkomitmen tidak akan menaikkan harga BBM subsidi.
Bukan menelan 2019.
dua ribu sembilan belas menurut anda
sampai tahun pemilu gitu ya lebih tepatnya dua ribu sembilan belas
Jadi tahun 80-an bisa menjadi titik krusial menurut pendapat saya.
krusial menurut pendapat saya pribadi
Kenaikan harga sekali lagi punya dampak yang merugikan ekonomi makro.
Anjlok. Tidak ada salahnya pemerintah menolong rakyat dengan tidak menaikkan harga BBM.
Tetapi rakyat harus tahu bahwa negeri kita minyak di perut bumi yang jumlahnya sedikit ini.
Bukan milik rakyat Indonesia hari ini saja.
Itu milik rakyat Indonesia, anak cucu kita juga.
Kalau ini kita habiskan sekarang, kita konsumsi dengan harga yang murah.
Dengan production cost katakan begitu, anak cucu kita nanti gimana?
Ini juga perlu disosialisasikan.
Sudah ada dua mekanisme yang bermunculan ini untuk subsidinya dari mulai perombakan APBN.
Tentunya harus ada persetujuan dari DPR dan juga akan menggunakan cadangan devisa.
Menurut Anda mana yang lebih tepat saat ini paling tidak?
kalau menurut saya
Kalau menurut saya pendapat yang lebih tepat Pertamina.
Yang sengaja dibentuk oleh negara.
Jadi dibebankan ke Pertamina terlebih dahulu saat ini.
ya menurut pendapat saya
Dengan subsidi paling tidak hingga waktu yang ditentukan.
Pertamina. Pertamina itu juga ada untung menjual pertama yang non subsidi ya.
Mereka memperoleh keuntungan.
Nggak ada salahnya untuk sementara ini Pertamina dulu nombokin.
Dividen yang mereka bayar ke shareholder pemerintah mungkin dari situ dipotong.
Pemerintah tidak punya uang sekarang, cash, Pertamina punya.
Bisa gitu Pertamina melakukan mekanisme seperti itu?
Karena biasanya pasti Pertamina pun juga di-push untuk selalu untung untung besar.
Nanti pada saat untungnya berkurang Pertamina juga.
Pemerintah juga yang akan.
Pertamina akan kesulitan keuangannya.
Tapi saya orang pertama yang mengusulkan agar Pertamina ya harus dirubah.
terus dengan pasal tiga puluh tiga ud empat puluh
Nggak bisa Pertamina seperti sekarang ini menanggung beban subsidi ini.
Karena dia sudah PT Persero BUMN yang harus tunduk kepada undang BUMN.
Yang harus untung katanya itu.
Tidak bisa ini.
Karena bicara migas ini bicara pasal 33.
Siapa pun presidennya ini ya.
Itu di situ ada sektor hulu minyak di perut bumi dikuasai dan dimiliki negara.
BBM di sektor hilir, cabang produksi penting yang menguasai hajat hidup orang banyak.
Harganya ditetapkan oleh pemerintah.
Mau tidak mau nih.
Jadi harus ada titik di mana nantinya.
Pada saat kita mampu menyadarkan rakyat bahwa kemampuan migas kita tidak seperti dulu lagi.
Saatnya kita harus jujur ke rakyat.
Harus naik BBM ini dengan alasan begini-begini.
Oke, jadi untuk saat ini paling tidak DPR setuju jika ada penambahan subsidi solar.
Yang memang ada rencana dari.
Pemerintah gitu kan.
Rupiah ya tambahannya, bahkan lebih tinggi lagi dari saat ini Rp500 per liternya.
Namun juga ada batasannya gitu.
Jangan kalau misalnya tren kenaikan terus.
Terus ditahan-tahan sampai 2019 juga nggak bisa gitu ya.
Harga minyak 100 dolar.
Produksi minyak kita anjlok.
Jadi mau nggak mau sebelum 2019 pun juga harus ada penyesuaian harga menurut Anda ya?
Artinya kalau harga minyak itu katakanlah 80 apalagi 100.
Harus ada kalkulasi.
Di depan rakyat disampaikan kondisi kita seperti ini.
Tetapi saya hargai jika seandainya pemerintah mampu mencari terobosan sehingga tidak perlu menaikkan harga BBM.
Sebab tidak menaikkan harga BBM juga punya argumentasi ekonomi yang kuat.
Terima kasih Kurtubi.
Pengamat energi.
Sekaligus anggota Komisi 7 DPR RI sudah bergabung bersama.